Negara Indonesia semua, yaitu kewajiban konstitusional kita bahwa tidak lama lagi, kurang dari.
Hampir satu tahun persis yang akan datang, 18 Februari 2024, seluruh rakyat Indonesia akan melaksanakan hak kedaulatannya.
Yaitu memilih pemimpin-pemimpinnya dan wakil-wakilnya di lembaga-lembaga legislatif.
Jadi hari ini adalah awalan saya kira yang jelas, ada partai kebangsaan yang agamis.
Partai agamis yang kebangsaan.
Dan kami yakin nanti logonya tidak hanya terbatas dua partai, mungkin juga ada partai-partai lain yang akan.
Insya Allah dengan peresmian ini kerjasama PKB Gerindra untuk Indonesia yang sejahtera terwujud.
PKB dan Gerindra saling percaya adalah kekuatan.
Yang bisa diamanati untuk menata Indonesia menjadi lebih baik.
Melanjutkan kesuksesan yang ada dan melompat lebih maju lagi di masa yang akan datang.